Itu atas nama Saudara Pegi alias Perong yang saat ini kita ketahui bernama Pegi Setiawan.
Dia merupakan warga Cirebon yang bekerja di Bandung sebagai buruh bangunan.
Sehingga tadi malam kami lakukan upaya paksa penangkapan terhadap terduga pelaku Pegi Setiawan di Bandung.
Itu akan berkembang bahwa kita akan melakukan.
Pendalaman, melakukan pemeriksaan ulang, pemeriksaan tambahan terhadap narapidana yang ada.
Terhadap Pegi Setiawan yang sudah kita DPO-kan.
Maupun mungkin kita memerlukan keterangan saksi, surat maupun petunjuk yang akan menguatkan.
Daripada persangkaan yang akan kita kenakan terhadap Pegi Setiawan.
Ya, jadi secara teknis tentunya tidak bisa kami.
Sampaikan di sini karena prosesnya masih berjalan.
Ya, pendalaman masih kita lakukan terkait apakah masih ada kendala.
Nanti akan kami sampaikan secara terang benderang, secara transparan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,